Ah, gimana sih? Orang namanya juga lagi tanding ya saling jual beli pukulan.
Mendingan juga jual beli diamond, Papa.

Belum.

Ih, sorry. Tapi seru.

Teriak-teriak beli minumannya apa? Yaudah.

Kepikiran nih, kira-kira dia berhasil nggak ya?

Ke sini kan mau mencari Neng Raya. Kenapa kita nonton jongjon begini? Eh, si kamu itu ding. Kenapa jadi marahnya ke saya, melototin ke saya? Saya mah, Bah, gimana pemimpin? Pemimpin nonton, ikut nonton.

Nah, ini Abah telepon.

Yang bantuin ya.

Salam ka teh manisnya.